VS dan seorang pria ini ditangkap di apartemen Mansion Kemayoran, Jakarta Pusat, Rabu malam.
Petugas menyita sejumlah barang bukti berupa sabu, happy five, dan alat hisap sabu.
Hingga Rabu malam, keduanya masih menjalani pemeriksaan intensif di Polres Jakarta Barat.
Polisi masih terus mengembangkan kasus ini berdasarkan keterangan VS untuk mencari pemasoknya dan jaringannya.
TKP di apartemen The Mansion, Kemayoran, yang salah satu seorang public figure. Inisialnya, Bang?
Inisialnya FS. Untuk barang bukti ada narkotika psikotropika. Nanti kita sampaikan pada saat rilis besok ya.
VS bukan sekali ini terjerat kasus narkoba.
Artis dengan inisial asli AN juga pernah ditangkap dalam kasus serupa pada 2015 silam.